Startup teknologi kini menjadi favorit banyak anak muda untuk memulai usaha.
Evolusi digital dari pergerakan barang dan jasa ini menawarkan keuntungan yang besar.
Tetapi dalam kenyataannya, menjalankan bisnis startup tidak mudah.
Kisah sukses perusahaan startup teknologi yang mampu berkembang dalam skala global.
Seperti Uber, memberi anggapan bahwa mendirikan sebuah startup adalah hal yang menarik.
Yang tidak disadari adalah ada banyak cerita kegagalan yang dialami oleh para penggiat startup.
Menurut data dari Tech in Asia pada tahun 2017, beberapa startup mulai tutup atau mengubah bisnis model.
Menurut Willix Halim, COO Bukalapak.
Salah satu kesalahan para startup adalah pengelolaan dana yang kurang tepat. Fokus ke produk ya menurut saya. Jadi kalau misalnya uang itu kalau udah dapat, apalagi di investment itu ya kalau bisa big chunk, big percentage of it ya fokus ke product developmentnya, jangan hanya ke marketing.
Menurut saya biasa melihat kesalahan yang sangat lumrah itu di mana udah dapat investment, wah, besar-besaran tuh di TV, di radio, di billboard dan sebagainya. Tapi menurut saya kemarin uangnya itu lebih bagus di
karena pada akhirnya kita jual produknya
Kalau produk kita bagus, ya, dengan word of mouth dan sebagainya itu kadang bisa nge-grow organically juga gitu.
Di sisi lain, ekosistem startup Indonesia diwarnai oleh beberapa hal yang positif.
Serbuan investor asing membanjiri startup lokal Indonesia dengan dana segar berjumlah besar.
Perusahaan teknologi asal Tiongkok, Tencent, memberikan pendanaan 16 triliun rupiah kepada Gojek.
Bahkan, Tokopedia juga mendapat suntikan dana 14,7 triliun rupiah dari Alibaba.
Abhishek Shah, CFO IBM mengatakan,
Masuknya pendanaan fantastis kepada startup besar akan memicu semangat para startup pemula.
China is one source, but it is going to be a global phenomenon.
Because once people start realizing the opportunity for innovation.
And the creativity of the people in Indonesia.
The money will start automatically.
Flowing in. And add to that, when you see big successes like Tokopedia and Gojek in the

More and more interested. I think.
What is important when you talk about money is to make sure.
That money is being routed towards innovation and creativity.
As long as it is able to help Indonesians grow and progress and build.
Their projects and build their companies as entrepreneurs. I think that will be successful.
Use of that money. Tahun 2018,
Diprediksi, tren startup masih akan didominasi oleh e-commerce dan fintech.
Danang Wisanjeni, Jakarta.